Setali tiga uang dengan SBY, Presiden ketiga Republik Indonesia Bacharuddin Jusuf Habibie juga mengunjungi makam istri tercinta Hasri Ainun Habibie.
Rabu pagi, Habibie datang didampingi anak dan cucunya ke Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan.
Sekitar satu jam, Habibie beserta keluarga memanjatkan doa dan membacakan surat Yasin untuk almarhumah Ainun Habibie.
Setiap perayaan Idul Fitri, B.J. Habibie menjadikan kegiatan ziarah ke makam istrinya sebagai tradisi Lebaran yang turut diikuti anak dan cucunya.